Informasi selanjutnya datang dari Khofifah Indar Parawansa yang masih jadi kandidat kuat calon gubernur Jawa Timur setelah didukung sejumlah partai.
Meski demikian, bukan berarti Hovifah bakal melenggang tanpa lawan.
Partai Kebangkitan Bangsa (PKB) menjadi salah satu partai politik yang dikabarkan mengusung calon gubernur sendiri.
Senyum sumringah nampak di wajah Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak setelah resmi mendapat rekomendasi Partai Golkar untuk maju di Pilkada Jawa Timur 2024 pada Jumat 17 Mei lalu.
Surat rekomendasi diserahkan langsung Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Airlangga berharap Khofifah dan Emil bisa melanjutkan pembangunan di Jawa Timur.
Dalam kesempatan yang sama, Khofifah menyatakan siap bekerja keras untuk pemenangan pilkada di Jawa Timur.
Partai Golkar konsisten terhadap pasangan di Jawa Timur.
Dan kami sudah komunikasi dengan Koalisi Indonesia Maju yang seluruhnya.
Kami, saya dan Mas Emil, insya Allah akan menjalankan tugas dalam proses pemenangan.
Mudah-mudahan mohon doa semua kami bisa memenangkan proses pemilihan Gubernur Jawa Timur pada bulan November yang akan datang.
Tak hanya Golkar, Partai Gerindra juga sudah menyiapkan rekomendasi dukungannya kepada Khofifah dan Emil di Pilkada Jatim.
Harian Gerindra Sufmi Dasco Ahmad menyatakan,
DPP Gerindra sedang mempersiapkan surat rekomendasi kepada Khofifah dan Emil Dardak yang pada waktunya nanti akan diserahkan.
Pada saat ini DPP Partai Gerindra sedang mempersiapkan surat rekomendasi kepada Bu Khofifah dan Mas Emil Dardak.
Yang pada waktunya nanti kita akan serahkan, dan juga untuk Pilkada Surabaya.
Sejauh ini,
Ada 5 parpol yang sudah menyatakan akan mendukung Khofifah di Pilkada Jawa Timur.
Selain Golkar dan Gerindra, ada Partai Demokrat, PAN, dan Perindo yang sudah menyatakan dukungannya.
Selain itu, Khofifah mengungkapkan sejumlah parpol lain yang saat ini membuka komunikasi dengan dirinya.
Di antaranya PDI Perjuangan, Partai Persatuan Pembangunan, dan Partai Solidaritas Indonesia.
Di sisi lain, Partai Kebangkitan Bangsa PKB akan membentuk poros baru untuk bersaing dengan pasangan Khofifah.
Indar Parawansa Emil Dardak di Pilkada Jatim mendatang.
Wasekjen PKB Syaiful Huda menyatakan PKB telah menyiapkan sejumlah nama.
Salah satunya Kiai Haji Marzuki Mustamar yang merupakan mantan Ketua PWNU Jawa Timur.
Setidaknya ada tiga partai politik di luar partai pendukung Khofifah Emil yang telah berkomunikasi dengan PKB.
PKB akan membuat poros di luar Mbak Khofifah.
Nah, beberapa tokoh sudah kami simulasikan.
Salah satu yang mengemuka 2-3 hari ini adalah Kiai Haji Marzuki Mustamar.
Mantan Ketua PWNU Jawa Barat, mohon maaf, mantan Ketua PWNU Jawa Timur, yang beliau termasuk yang didorong oleh warga Nahdliyin dari akar rumput di Jawa Timur.
Sementara itu, pengamat politik Universitas Airlangga Suko Widodo menyebut PKB sangat memungkinkan.
Jika berkoalisi dengan PDIP di bursa Pilkada Jawa Timur.
Hal ini karena perolehan suara di Jawa Timur, PKB yang tertinggi yakni 25 kursi dan PDIP 21 kursi.
Membuat koalisi keduanya dapat terjalin kuat.
Menurut Sukowidodo, koalisi antara PKB dan PDIP dapat kuat terjalin dan menjadi lawan yang sepadan.
Bagi Khofifah Emil di bursa Pilkada 2024 mendatang.
Saja mesti kalangan yang non NU di luar Nahdliyin. Misalnya taruh kita.

Apalagi PDIP itu kan berkali-kali juara di Jawa Timur dan untuk 2024 kan dia menempati urutan kedua.
Jadi dia punya basis massa yang cukup sulit.
Kalau dihitung ya misalnya PKB dengan PDIP itu bisa 38%.
Menarik ditunggu, apakah Khofifah Emil akan melenggang mulus di Pilgub Jatim?
Dengan didukung mayoritas partai atau akan mendapat lawan sepadan yang akan dimunculkan poros PKB dan koalisinya?